Mahasiswa Universitas Gadjah Mada UGM menciptakan sebuah jaket gunung dengan teknologi robotik.
Dan bandana yang bisa mengurangi gerah bagi para pengguna hijab.
Lalu seperti apa sih inovasi mereka? Berikut liputannya.
Anda suka naik gunung? Mungkin rojak cocok untuk Anda.
Rojak bukanlah nama orang, inilah nama jaket gunung temuan Ardian dan kawan-kawannya.
Rojak diklaim bisa membantu pendaki untuk mengurangi rasa pegal dan bisa menghangatkan tubuh.
Yang pertama, yang paling utama itu adalah fitur pijatan.
Jadi di dalam jaket ini sudah diintegrasikan alat untuk memijat.
Sehingga apabila si pengguna lelah, letih gitu kan, butuh refleksi, tinggal dipencet saja gitu kan.
Dan ini juga bisa berotasi kanan kiri.
Seperti ini. Selain memijat, jaket ini dilengkapi fitur pengatur suhu.
Dan pembaca arah mata angin.
Untuk mengaturnya, Anda tak perlu tersambung dengan internet.
Konfigurasi program yang cukup rumit untuk mengintegrasikan jaket dengan smartphone menjadi tantangan mereka.
Begitu juga dengan pengguna motor listrik bertorsi besar.
Yang membuat bobot jaket cukup berat.
Sehingga ke depannya masih banyak penyempurnaan desain yang harus mereka lakukan.
Kita beralih ke inovasi mahasiswa UGM.
Lainnya, cuaca panas Yogyakarta menantang Dila bersama kawan-kawannya untuk melahirkan inovasi yang bisa dipakai wanita berhijab.
Kalau ngelihat bahannya ini sebenarnya sederhana ya.
Ini tuh kenapa dia bisa bikin adem ini?
Oh, itu karena kita di dalamnya ada gelnya.
Gelnya ini dia berisi gel.
Kemudian ditambah bahan-bahan lain.
Yang emang memberikan efek dingin.
Gelnya itu kan nanti menyerap air.
Nah, adanya air nanti ketika kita pakai lama-lama ada efek sweeping gitu, Mbak.
Jadi airnya itu lama-lama menguap dan memberikan sensasi dingin gitu.
Bandana ini bisa meningkatkan kenyamanan berhijab dan mengurangi rasa gerah saat berolahraga.
Bandana bisa digunakan 2 hingga 3 kali pemakaian.
Meskipun masih dalam tahap pengembangan, saat ini Hyfresh telah kebanjiran pesanan.
Bagaimana? Anda tertarik mencoba karya anak bangsa yang satu ini?
Gria Putri, Yogyakarta.